Beginilah penampakan rumah mewah milik Rafael Alun Trisambodo.
Yang berlokasi di Jalan Ganesha 2 nomor 12.
Kelurahan Mujamuju, Kamantren Umbul Harjo, Kota Yogyakarta.
Rumah mewah yang dibatasi oleh pagar setinggi kurang lebih 3 meter tersebut.
Terlihat sangat mencolok dibandingkan rumah tetangga-tetangga sekitarnya.
Rumah mewah tersebut terlihat sepi dan tertutup rapat.
Menurut petugas keamanan kompleks setempat,
Penghuni rumah mewah berpagar batu alam tersebut memang jarang terlihat berbaur dengan warga setempat.
Sugiarto, pengurus RT setempat yang tinggal persis di depan rumah Rafael Alun,
mengatakan jika sifatnya tidak terlalu berbeda
Rumah mewah tersebut didirikan.
Dirinya baru sekali berjumpa dengan Rafael Alun pada saat awal pembangunan rumah.
Rumah dengan tanah seluas 2000 meter persegi tersebut dibeli Rafael Alun Trisambodo sekitar tahun 2011 silam.
Harga tanah rata-rata waktu pembelian berkisar 1 juta per meter persegi.
Kini harga tanah di kawasan tersebut telah melonjak menjadi sekitar 6 juta rupiah per meter persegi.
Ke sini, datang sini kan minta izin sama orang.
Tuanya ibunya itu loh, mau bangun rumah sebelah.
Itu yang di seluas 2000 meteran itu kalau tidak salah tanahnya.
Ya sejak jadi itu, cuma ada pembantunya.
Kalau Pak Alun ke sini kan cuma tertentu mungkin hari-hari.
Tidak hanya rumah, menurut warga sekitar, Rafael Alun Trisambodo juga memiliki aset berupa sebuah restoran bernama Bilika.
Yang letaknya sekitar 200 meter dari rumah mewahnya.
Kekayaan Rafael Alun Trisambodo menjadi sorotan karena anaknya kerap memamerkan motor dan mobil mewah di media sosialnya.
Apalagi belakangan diketahui mobil Rubicon yang digunakan Mario dalam kasus penganiayaan berplat palsu dan belum membayar pajak.
Harta Rafael Alun Trisambodo dalam penelusuran laporan kekayaan Rafael di situs ELHKPN tercatat sebesar 56 miliar rupiah.
Yang dilaporkan 31 Desember.
2011. Komisi Pemberantasan Korupsi menilai aliran dana kekayaan dari Rafael Alun tidak wajar.
Rencananya hari ini KPK akan memanggil Rafael untuk meminta klarifikasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.